Tayang 23 Februari 2000.

Aku juga heran. Papa.
Pak dokter, tolong ada suster nge. Oh. Ke mana? Ada apa, Pak? Ya ngesot pakai nanya lagi, tadi ada suster ngesot.
Gak ada, Pak, suster ngesot.
Nggak ada apa-apa gimana, itu ada mayit empat, ya.
Terus tadi ada suster yang ngesot nyamperin saya.
Modar aing.
Aduh, Bapak ini nggak percaya banget sih.
Udah nih saya lihat dari tadi tuh nggak ada siapa-siapa, Pak.
Nggak ada gimana?
Nanti kalau misalnya dia nyamperin Pak Dokter,
Jangan-jangan bapak ini stres ya?
Aduh, aduh, Papa.
Wah, pegang-pegang punya saya, ini punya negara, enak aja.
Jangan ngompol di sini ya.
Saya tahu, Pak.
Iya, Pak. Ibu baru boleh keluar lusa.
Kan tunggu hasil laboratoriumnya besok.
Pak Rete teh ke mana sih?
Bukannya ngebantuin malah ngilang.
Selalu kalau dibutuhin gak ada si Pak Rete.
Teh. Jangan Pak RT diculik sama suster ngesot. Rugi suster.
Ya enggak lah, Rafa.
Kamu ini ada-ada aja.
Palingan juga ayah tuh udah pingsan sebelum ketemu sama Suster Ngesot.
Denger ya, ayah palingan juga udah pulang.
Dia kan biasanya suka begitu.
Karena takut ada suster ngesot di sini.
Bener juga kata Bella.
Enakan diem di imah.
Mana mungkin ada suster ngesot beneran.
Cuma Adam sama Rafa yang percaya.
Eh, pagi, suster.
Ali dan Bella diperiksa dulu ya di lab sekarang. Hah?
Yaudah tuh.
Adam sama Rafa tunggu di sini ya.
Mami mau nganterin Ali sama Bella.
Ikut, Rafa ikut. Nih, Rafa ikut.
Ya. Iya, di sini aja.
Kan di sini ada suster.
Tuh, ada suster yang nemenin.
Jadi nggak usah takut ya.
Kalian istirahat aja ya.
Yuk, Alia sama Bella titip ya, Suster.
Semua pasien tidak mau dirawat di bangsal 13.
Mereka dengar cerita kalau Bangsal 13 itu angker.
Padahal semua bangsal sudah penuh.
Gak ada apa-apa kok di bangsal 13.
Semuanya aman kok.
Saya aja udah ngecek.
Semua pasien tuh nggak ada yang percaya.
Mendengar namanya saja sudah ketakutan.
Mereka lebih baik milih rumah sakit lain.
Yang jauh dari lokasi ini.
Kok mereka masih percaya sih?
Kalau di bangsal 13 itu ada suster ngesot.
Aku juga heran.
aku juga heran
mereka nyatuk namanya warga barangnya para sulung

Kak.
Sing.
Lepasin.
jangan makan aku dagingku asin
bahasa ini udah selesai
sekarang tinggal nunggu hasilnya aja
Nah, Rafa, tes labnya udah selesai. Sekarang tinggal nunggu hasilnya aja. Suster antar kamu ke bangsal 13 ya.
Ya, ada apa?
Ada korban gempa yang baru sampai, Sus.
Nah, jadi pasiennya itu cukup banyak.
Kata dokter, suster disuruh ke sana sekarang.
Oh, yaudah, iya.
Baik, Mas, makasih ya. Iya.
Ya udah, saya langsung ke sana duluan.
Rafa ke tempat mami aja.
Suster tolongin korban gempa aja.
Kamu gak apa-apa Sus tinggal?
Ya udah, makasih ya.
Sus tinggal dulu.
Kok aku nyasar lagi sih?
Bikin merinding aja.